Status buron Harun Masiku masih menjadi polemik hingga saat ini, berbagai langkah KPK pun mulai dipertanyakan.
Pencabutan penyidik KPK yang menangani kasus ini dan langkah KPK tidak memblokir rekening Masiku jadi persoalan.
Bagaimana kelanjutannya kami bahas dengan narasumber hari ini, ada Bang Kurnia Ramada, peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Bang Kurnia, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Bang Kurnia. Ini sebetulnya kalau Anda melihat langkah yang diambil oleh KPK dari sebelumnya ada Jaksa Agung yang dicabut padahal juga merupakan tim yang meneliti tentang kasus suap PAW Harun Masiku ini, kemudian sekarang ada Kompol Rosa begitu yang namanya mencuat.
Kalau Anda melihat langkah-langkah yang kemudian juga menimbulkan pertanyaan publik ini, sebetulnya apa yang ingin dipertontonkan oleh lembaga anti rasuah kepada publik?
Ingin dipertontonkan oleh pimpinan KPK hari ini adalah KPK era otoriter begitu. Kenapa saya katakan seperti itu? Belum 3 bulan Firli dan 4 orang lainnya dilantik, tapi sudah terlalu banyak kontroversial yang mereka lakukan begitu.
Contoh misalnya yang tadi soal Kompol Rosa, kita mempertanyakan apa dasar dari Firly Bahuri mengembalikan yang bersangkutan ke instansi Polri.
Kalau tadi saya kutip pernyataan dari VT CNN tadi.
Firly mengatakan ada permintaan, padahal Argo otoritas Polri mengatakan tidak ada permintaan, berarti kan dia berbohong kepada publik begitu. Sementara Argo
Bagaimana mungkin kita percaya dia akan memimpin KPK 4 tahun ke depan jika banyak kebohongan-kebohongan yang dia sampaikan begitu.
Lain hal dari itu, harus kita cermati bahwa Kompol Rosa ini adalah salah satu tim yang ditugaskan KPK untuk membongkar skandal suap PAW yang melibatkan Harun Masiku dan Wahyu Setiawan.
Ini kasus sedang berjalan dan banyak saya rasa celah-celah yang bisa kita kritisi KPK.
Loh kok malah timnya diberhentikan di KPK? Ini kan menjadi pertanyaan bagi publik.
Selain dari itu, saya soroti juga soal pengembalian dua jaksa itu tadi.
Salah satu jaksa yang dikembalikan atau katanya diminta Jaksa Agung untuk kembali ke kejaksaan, namanya Sugeng.
Pak Sugeng ini adalah salah satu tim yang memeriksa kode etik, pelanggaran etik dari Firly Bahuri.
Sehingga keputusan ini sangat rentan konflik kepentingan.
Kalau terus menerus seperti ini dilakukan oleh Firly, maka yang bersangkutan tidak salah rasanya jika publik menilai ingin merusak sistem yang selama ini berjalan di KPK.
Kalau saya tidak salah sebelumnya dikatakan bahwa jaksa yang dicabut dari KPK ini tidak ada kaitannya.
Tapi ternyata berlainan atau berlainan dengan pernyataan dikeluarkan oleh Yadin dan Sugeng sendiri yang mengatakan bahwa sebetulnya ikut dalam proses penyelidikan dari kasus Harun Masiku.
Kalau Anda melihat perbedaan suara ini bagaimana?
Iya, maka dari itu sekarang kan fenomenanya semakin KPK mengklarifikasi, semakin terlihat mereka ada sesuatu yang ingin mereka sembunyikan begitu.
Termasuk misalnya PLT jurubicara KPK yang memang berada di bawah kewenangan dari pimpinan KPK.
Bagaimana mungkin seorang jaksa yang kita nilai selama ini punya track record baik, sedang menangani kasus,
Pernah memeriksa etik dari ketua KPK justru diberhentikan.
Berarti kan dia ingin membersihkan KPK dari orang-orang yang dipandang berseberangan dengan dirinya.
Ini yang kita belum pernah kita lihat sejak KPK berdiri tahun 2007.
Kalau Anda melihat kemudian ini Kompor Rosa sendiri kemudian menimbulkan juga gejolak dalam tubuh KPK. Anda
Ada pegawai KPK yang kemudian urunan karena ketidakjelasan status yang dimiliki oleh Kompol Rosa.
Anda melihat kemudian gejolak yang keluar dari tubuh KPK ini sendiri bagaimana?
Iya, itu saya rasa ekspresi yang wajar ya dari wadah pegawai KPK.
Saya rasa tidak hanya wadah pegawai KPK, kalau ini publik tahu pun publik mau urunan membantu membayar pesangon daripada saudara Kompol Rosa begitu.
Karena ini gejolak yang ditimbulkan langsung oleh pimpinan KPK begitu.
Yang bersangkutan ketika ingin dimintai konfirmasi terkadang juga tidak mau berdekatan dengan media untuk mengklarifikasi.
Jadi suasana seperti ini yang sebenarnya sudah kita perkirakan ketika 5 orang pimpinan KPK ini masuk.
Menjadi pimpinan KPK 4 tahun ke depan.
Oke, suasana bias nampaknya ya yang lama-kelamaan menimbulkan bola liar di publik begitu.
Termasuk juga yang baru-baru ini Komporosa.
Kalau Anda mengamati sikap atau langkah yang diambil oleh Kompol Rosa dan juga Polri begitu.
Polri yang sebelumnya mengatakan berlainan pendapat dengan KPK dan juga kemudian mengatakan tidak menarik kembali gitu Kompol Rosa.
Kemudian di status Komporosa sendiri jadi tidak jelas. Ini bagaimana, Bang?
Ya, kalau kita melihat statement dari Argo, Kadiv Humas Polri yang mengatakan tidak ingin menarik dari Kompol Rosa, kita apresiasi pernyataan itu.
Kan ada dua indikatornya. Yang pertama, apakah Kompol Rosa pernah melanggar etik di KPK? Jawabannya tidak.
Yang kedua, apakah masa jabatan Kompol Rosa sudah selesai di KPK?
Sampai September 2020.
Dua indikator ini menjadikan bukti nyata bahwa ada sesuatu.
Yang sedang disembunyikan oleh pimpinan KPK sehingga yang bersangkutan berusaha untuk menggeser Kompol Rosa dari KPK.
Tapi akhirnya publik bisa secara tersirat begitu melihat sendiri sebetulnya apa yang terjadi saat ini.
Akhirnya pelan-pelan terlihat apa efek dari undang-undang KPK baru, apa efek dari pimpinan KPK baru, memang menciptakan situasi yang suram bagi pemberantasan korupsi kita.
Tapi kalau misalnya Anda membandingkan begitu ya, ini kan.

Awal tahun yang ditangani oleh KPK baru.
Kalau Anda melihat pola kerja yang diterapkan oleh KPK baru dengan KPK yang periode sebelumnya, bagaimana?
Ya, sangat banyak yang kita bisa kritisi begitu.
Misalnya kita runut dari awal, kejadian ketika tim KPK datang ke kantor DPP PDIP untuk menyegel.
Ada perdebatan bukannya KPK bersikeras tapi KPK malah kembali tidak menyegel gitu. Itu persoalan pertama.
Dan pimpinan KPK tidak hadir di situ.
Poin kedua, kejadian.

Mungkin sedang berupaya membututi beberapa orang, tapi justru tiba-tiba dimintai untuk tes urin.
Pimpinan KPK juga tidak hadir dalam situasi itu.
Poin ketiga misalnya ya.

Yang sampai hari ini belum bisa ditemukan oleh KPK.
Kalau kita melihat track recordnya, Nazarudin yang di Kolombia sana saja bisa ditemukan oleh KPK.
Kenapa orang ini sudah jelas-jelas di Indonesia.
Tidak bisa ditemukan oleh KPK.
Selain dari itu juga saya rasa pertanggal hari ini juga kita belum ada melihat.
Ada upaya penggeledahan KPK di kantor DPP PDIP.
Logikanya ketika di penyelidikan ingin menyegel.
Pasti di penyidikan kan ingin menggeledah.
Tapi sampai hari ini tidak dilakukan oleh KPK.
Dan kita menduga keras pimpinan KPK-nya yang memang tidak mau.
Atau mungkin tidak berani melakukan langkah itu.
Kalau tadi Anda mengatakan sempat tentang otoritarianisme.
Tapi kalau kita sebetulnya menengok pada undang-undang KPK yang baru.
Status KPK bukan penegak hukum. Apakah ini kemudian menjadi suatu kendala tersendiri?
KPK untuk menyelesaikan kasus ini.
Padahal tadi Anda katakan.
Nazaruddin saya di luar negeri bisa ditangkap.
Kenapa Harun Masiku di dalam negeri tidak bisa ditangkap?
Iya, efek undang-undang KPK baru ini membawa polemik luar biasa ya.
Dalam hal penindakan KPK.
Saya ambil contoh satu konteks penggeledahan.
Kalau dulu di Undang-Undang KPK lama.
Itu disebutkan ketika tim ingin menggeledah.
Dalam kondisi yang mendesak.
Bisa langsung menggeledah.
Tapi setelah menggeledah baru meminta izin kepada ketua pengadilan negeri.
Tapi akibat Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Atau undang-undang KPK baru.
Mereka mau tidak mau, suka tidak suka.
Harus melempar dulu izin kepada dewan pengawas.
Proses birokratis ini yang kita menduga.
Ke depan penindakan KPK akan semakin menurun.
Dan ini sesuai saya rasa dengan visinya Firly Bahuri dan empat orang lain.
Memang ingin mengedepankan pencegahan.
Kami juga sudah berusaha tadi mengundang perwakilan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam dialog malam ini, namun yang bersangkutan KPK tidak bisa hadir.
Ada alasan tersendiri.
Dan kami juga nanti usai jeda akan membahas bagaimana sebetulnya.
Perkembangan atau bagaimana sebetulnya elaborasi terkait.
Rekening dari Harun Masiku yang tidak diblokir oleh KPK.
Namun Wahyu Setiawan sudah diblokir ya.
Usai jeda berikut, CNN Indonesia Prime News.
Masih di CNN Indonesia Prime News.
Setelah hampir satu bulan tidak kunjung berhasil menemukan tersangka Harun Masiku.
KPK justru mengklaim bahwa tidak ada kendala berarti dalam proses pencarian tersangka pemberi suap.
Pada mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan tersebut.
Menurut juru bicara KPK Ali Fikri, meski belum membuahkan hasil,
Proses pencarian terus dilakukan, termasuk dengan bekerja sama dengan sejumlah instansi.
Salah satunya kepolisian.
Selain itu, Ali juga menegaskan bahwa KPK tidak memblokir rekening Harun Masiku.
KPK hanya memblokir rekening milik mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Tersangka penyelenggara negara yang diduga berperan sebagai penerima dalam kasus ini.
Menurut Ali, hal itu dilakukan karena dalam konstruksi perkara kasus ini.
Uang suap sudah diberikan dari pihak Harun Masiku pada pihak Wahyu Setiawan.
Di tangan orang kepercayaan Wahyu tersebut pun.
Telah disita oleh KPK sebagai barang bukti.

Jadi perlu diluruskan itu bahwa upaya-upaya tindakan pengamanan aset adalah kepada si penerima.
Sementara itu, Kepolisian Republik Indonesia telah memasukkan nama Harun Masiku.
Dalam daftar pencarian orang atau buron kepolisian.
Namun polisi masih membutuhkan waktu untuk menangkap Harun Masiku.
Ada kasus lama juga ada kasus baru ya.
Kita menentukan suatu kasus pun juga tidak bisa.
Ya.
Di situ ya.
Jadi seperti membuat nanti tanggal sekian kita bisa menyelesaikan kasus ini, kita belum bisa ya.
Semuanya kan tergantung kita kan ada waktu ya yang harus kita lalui.
Kemudian juga ada apa namanya, artinya ada waktu hari dan sebagainya kita tetap berjalan.
Targetnya nggak, Pak? Ada target nggak, Pak?
Ya, kita koordinasi dengan KPK, kita kan membantu, Pak.
Kita membantu ya, membantu.
Tentunya KPK kan juga berjalan juga.
Jadi nanti kalau kita menemukan ya kita serahkan ya.
Ya, baik, kami lanjutkan dialog soal jalan berliku buru Harun Masiku masih bersama Bang Kurnia Ramadana, peneliti dari ICW.
Bang Kurnia, Anda setuju jika dikatakan ini terlalu berliku-liku begitu pencarian Harun Masiku, tidak straight to the point.
Seperti sebelum sebelumnya mungkin kerja KPK sebelumnya.
Iya, ini kan sangat berlebihan sebenarnya ya.
Ketika seorang Harun Masiku yang publik juga tidak tahu.
Backgroundnya seperti apa.
Tapi bisa lari dari kejaran hukum seperti ini.
Misalnya keanehan pertama ketika salah satu media Tempo membeberkan fakta bahwa Harun sudah kembali ke Indonesia.
Tapi otoritas negara, Kementerian Hukum dan HAM mengatakan sebaliknya.
Tapi ternyata statement itu diralat begitu.
Dan itu juga diamini oleh pimpinan KPK.
Dan ini yang kita terus kritisi dari langkah atau pernyataan dari pimpinan KPK.
Berujung pencopotan Dirjen Imigrasi pada
Ya, berujung pada pencopotan Pak Roni Sompi saat itu.
Dan saat ini juga berujung dengan pencopotan penyidik-penyidik KPK.
Ya, penyidik dan jaksa.
Ini saya rasa itu tadi situasi yang pimpinan KPK, saya tidak tahu ini frasanya lebih baik tidak mampu atau memang tidak mau mereka membongkar perkara ini.
Baik, tidak mampu atau tidak mau.
Salah satunya juga yang kemudian menjadi perhatian publik adalah bagaimana KPK yang tidak memblokir rekening milik Harun Masiku.
Apakah kalau melihat track record sebelumnya, apakah diperlukan sebetulnya ini untuk pemblokiran rekening dari tersangka atau buron DPO KPK?
Iya, pasti sangat diperlukan.
Itu kan diatur di pasal 12 ayat 2 Undang-Undang KPK yang mengatakan bahwa KPK berwenang memerintahkan otoritas perbankan untuk memblokir rekening seseorang begitu.
Kalau tadi kita mendengar statement dari Pak Ali Fikri yang mengatakan hanya memblokir penerima suap.
Pemberi suapnya tidak, tapi kita menemukan fakta bahwa di tahun 2016 yang lalu.
Salah seorang pengacara Raul Aditya. Tahun 2016. Penyuap hakim, penyuap panitera pengganti PN Jakpus, itu kan dia statusnya sebagai pemberi suap.
Tapi itu juga diblokir oleh KPK.
Kenapa ada perlakuan yang berbeda terhadap Harun Masiku?
Selain dari itu, poin besarnya lagi adalah setidaknya dengan KPK memblokir rekening yang bersangkutan.
KPK bisa melihat dari mana sebenarnya sumber uang Harun Masiku ini.
Misalnya ada pihak-pihak lain yang juga menitipkan uang itu untuk mensponsori misalnya seorang Harun Masiku untuk menjadi anggota DPR.
Ini kan yang perlu digali oleh KPK.
Ini urgensinya kenapa rekening itu harus diblokir.
Tapi itu pun tidak diambil oleh pimpinan KPK.
Jadi sebetulnya jika rekening Harun Masiku diblokir bisa terlihat ya.
Dari mana?
Harun Masiku kemudian mendapatkan jumlah uang 600 juta untuk melakukan penyuapan.
Benar, sekarang kan timbul di tengah publik.
Jangankan orangnya didatangkan, rekeningnya pun tidak bisa diblokir oleh KPK.
Kan ini yang sekarang timbul, pernyataan ini yang timbul di tengah publik.
Apa susahnya sih?
Kenapa tidak dilakukan begitu?
Padahal ini penting untuk melihat bagaimana grand design dari perkara suap pergantian antar waktu anggota DPR RI ini.
Anda melihat dari kasus pemblokiran atau tidak diblokir lebih tepatnya rekening Harun Masiku ini sendiri?
Apakah kemudian ini ada indikasi kemudian mengarah ke nama nama lain begitu atau mungkin?
Ya, setidaknya dengan KPK berhasil menangkap Harun Masiku.
Ini membuka celah bagi pihak-pihak lain yang diduga punya keterkaitan dengan perkara ini untuk bisa diusut oleh KPK.
Karena kita sudah melihat kan.
Dan mendengar pernyataan dari Wahyu Setiawan.
Wasition kan mengatakan dia tidak mengenal Harun Masiku tapi mengenal Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Ini yang harus digali lagi oleh KPK begitu.
Mungkin dengan Harun Masiku itu datang, dia bisa memberikan keterangan-keterangan.
Uang ini berasal dari mana, penghubungnya siapa ke Wahyu Setiawan.
Sehingga KPK bisa lebih mudah untuk membongkar skandal korupsi ini.
Jadi menurut Anda ini penting dilakukan pemblokiran?
Sangat penting dilakukan pemblokiran oleh KPK.
Tapi kalau melihat, let's say, KPK juga mengatakan bahwa komitmennya sebetulnya cukup besar.
Di hadapan media, KPK mengatakan bahwa komitmen untuk memburu Harun Masiku ini cukup besar.
Begitu saat ini masih dilakukan pemburuan di mana keberadaan Harun Masiku.
Apakah kemudian komitmen yang ditunjukkan KPK kepada media, kepada publik ini menurut Anda masih kurang menunjukkan taji dari KPK?
Selama dia belum bisa menjelaskan apa yang terjadi di kantor DPP PDIP dalam konteks penyegelan.
Apa yang terjadi di PT IKA, kenapa sampai hari ini kantor PDIP belum digeledah.
Maka pernyataan itu belum cukup kuat untuk membuktikan bahwa KPK benar-benar serius untuk membongkar skandal ini dan menemukan Harun Masiku.
Berarti kalau tadi berdasarkan fakta fakta yang juga sempat Anda elaborasi begitu soal kinerja dari performance dari KPK sendiri.
Apakah ini mengindikasikan ada kemudian nama-nama lain sebetulnya yang bisa diungkap?
Ya, bisa jadi ada aktor-aktor politik mungkin dari elit kekuasaan yang berupaya untuk yang diupayakan oleh beberapa pihak untuk ditutupi dalam perkara ini, itu sangat memungkinkan terjadi begitu.
Maka dari itu penting bagi KPK untuk benar-benar serius menangani ini, tidak lagi menutupi informasi-informasi, dan juga segera menemukan saudara Harun Masiku.
Kemudian bisa atau tidak ketika nanti Harun Masiku datang.
Ya itu harus dilihat lagi. Ini kan sekarang aja Harun Masiku tidak kooperatif begitu, kecuali kalau dia kooperatif dari awal.
Karena kan salah satu syarat untuk menjadi justice kolaborator adalah orang-orang yang kooperatif terhadap penegakan hukum, keterangan yang signifikan.
Kalau tidak signifikan ya tidak mungkin status justice kolaborator bisa disematkan kepada saudara Harun Masiku.
Sekarang terlanjur nampaknya.
Image KPK yang awal di tahun ini cukup diapresiasi karena bisa melakukan OTT begitu ya terhadap Wahyu Setiawan.
Lalu sekarang begitu nyatanya terlalu berliku-liku, berkelok-kelok nampaknya pencarian Harun Masiku ini sendiri.
Kalau Anda melihat kasus ini, kasus yang berkepanjangan ini, pencarian Harun Masiku yang berkepanjangan terhadap integritas dari lembaga antirasuah sendiri, itu bagaimana, Pak?
Ya, kalau terus menerus seperti ini pasti citra KPK akan menurun di mata publik begitu.
Tadi kan disebutkan soal.
Ini kasus yang cukup mengembirakan bagi publik di awal kiprah dari pimpinan KPK baru dan undang-undang KPK baru.
Tapi fakta di balik ini adalah ternyata dua kasus ini, kasus Harun Masiku, Wahyu Setiawan, dan kasus Sidoarjo itu bukan kerja dari lima pimpinan KPK hari ini.
Tapi itu adalah carry over dari penyelidikan yang dilakukan oleh 5 komisioner KPK yang lama.
Jadi praktis sebenarnya belum ada penetapan tersangka.
Yang dilakukan oleh 5 komisioner KPK baru ini, dan ini mengkonfirmasi bahwa tadi sudah saya sebutkan.
Undang-undang KPK baru memang benar memperlemah KPK, ditambah lagi kehadiran dari 5 orang pimpinan KPK saat ini.
Jadi apa yang kemudian mengganjal tadi Anda katakan undang-undang baru dan juga pimpinan KPK yang Anda sebutkan.
Apa kemudian hal yang sebetulnya paling mengganjal menjadi semacam hambatan yang cukup besar untuk penemuan Harun Masiku?
Terganjal beberapa hal begitu.
Kalau tidak ada komitmen yang serius dari lima orang pimpinan KPK.
Karena kan bagaimanapun mereka yang membuat kebijakan di KPK, baik itu soal penindakan ataupun pencarian dari Harun Masiku.
Kalau terus menerus seperti ini yang dilakukan oleh pimpinan KPK, misalnya contoh ketika lembaga ini sedang disorot oleh publik.
Karena tidak mampu mengungkap praktik rasuah di pergantian antara waktu KPU ini.
Malah pimpinan KPK justru menampilkan gestur memasak nasi goreng misalnya.
Itu kan kemarin sempat viral begitu.
Itu kan hal hal yang sebenarnya tidak dibutuhkan oleh publik, hal hal seperti itu.
Lebih baik dia fokus saja mengembalikan citra KPK seperti sedia kala, begitu, daripada melakukan hal-hal itu.
Dan juga yang tadi soal penggeledahan dan lain-lain itu mengkonfirmasi bahwa pimpinan KPK memang tidak mau mengungkap kasus ini.
Saat ini ada Dewan Pengawas KPK begitu yang dibentuk.
Kalau Anda melihat efisiensi dari keberadaan Dewan Pengawas KPK untuk kemudian untuk menyelesaikan kasus perdana di awal tahun 2019 ini.
Iya, Dewas KPK sudah, kita tidak mengkritik orang orang di dalam Dewas itu ya.
Tapi mereka salah tempat saja di kerangka dewan pengawas itu.
Bagaimana? Tapi yang menjadi yang.
Yang menjadi persoalan adalah.
oke harusnya bagaimana
Kemarin ketika rapat dengar pendapat dengan Komisi 3, Dewas sudah tegaskan bahwa sampai hari ini belum ada izin penggeledahan yang dikirimkan oleh pimpinan KPK.
Ini kan semakin menurunkan lagi citra KPK di mata publik begitu.
Hal lain juga yang cukup menarik disorot kemarin, ketika Dewas mengkonfirmasi bahwa sampai hari ini atau setidaknya sampai ketika RDP kemarin, belum ada surat izin penyadapan yang dikirimkan oleh pimpinan.

KPK mengatakan ada 300-an perkara dalam konteks penyelidikan.
Di Undang Undang KPK, di tahap penyelidikan, mereka sudah bisa melakukan penyadapan.
Jadi ketika mereka dilantik sampai hari ini belum ada sama sekali penyadapan yang sebenarnya itu merupakan instrumen yang baik untuk membongkar skandal korupsi begitu.
Ini yang sangat kita sesalkan pada pimpinan KPK.
Tapi kenapa sih hal tersebut lalu hingga saat ini tidak dilakukan?

Kita tidak tahu apa sebenarnya yang membuat KPK tidak segera berbenah begitu.
Tapi ya kita duga ya karena memang pimpinan KPK nya seperti ini dan memang undang-undang KPK nya memang sudah mengunci KPK.
Tidak lagi sebagai lembaga pemberantasan korupsi yang independen.
Tapi mereka sudah ditarik ke dalam kerangka pemerintah.
Sudah tidak independen lagi.
Selain dari itu banyak proses proses penindakan yang justru melambat.
karena adanya kemampuan
Kelembagaan dewan pengawas.
Lalu sekarang terlanjur dipertanyakan kembali fungsi dari KPK itu sendiri dengan let's say tadi yang baru kita simak sebelum dialog.
Ada perbedaan pendapat dari Polri dan juga KPK.
Kemudian juga dari jaksa KPK dan juga KPK begitu.
Saat ini sudah terlanjur lah kita bilang berspekulasi, orang-orang berspekulasi dengan KPK ini sendiri.
Apa yang kemudian bisa dilakukan agar benar benar image KPK yang baik begitu menurut Anda?
Bisa kembali didapatkan oleh masyarakat?
Saya rasa dengan komposisi 5 orang pimpinan KPK baru dan undang-undang KPK baru itu, hal itu tidak mungkin lagi terjadi.
Tidak mungkin lagi publik akan menganggap kinerja KPK akan baik.
Ketika masih dipimpin oleh lima orang ini dan undang undang KPK nya juga masih seperti ini.
Maka dari itu kita Koalisi Masyarakat Sipil, ICW bersama lembaga-lembaga lain menggugat, menjudicial review Undang-Undang KPK baru ke Mahkamah Konstitusi.
Dengan harapan undang-undang.
KPK baru bisa dibatalkan dan dikembalikan seperti sedia kala.
Begitu juga dengan pimpinan KPK.
Salah satu pimpinan KPK itu, saudara Gufron, Nurul Ghufron itu sebenarnya tidak cukup umur dilantik sesuai dengan undang-undang KPK baru.
Minimal Undang-Undang KPK baru 50 tahun, yang bersangkutan belum menyentuh 50 tahun.
Maka saya rasa ini membuka celah bagi publik untuk mempersoalkan kepres yang bersangkutan.
apakah kemudian ada bisa dilakukan upaya pemakai
Bisa dilakukan upaya pemakzulan menurut Anda begitu?
Saya rasa ya semacam pemakzulan melalui jalur pengadilan tata usaha negara.
Saya rasa publik pasti akan menggugat kepres pengangkatan dari Nurul Gufron itu.
Itu saya rasa model model cara bagi publik untuk kembali menaikkan citra KPK.
Utamanya dengan berupaya memenangkan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Bang Kurnia, mungkin satu hal lagi, ini sudah berliku-liku pencarian Harun Masiku.
Mungkin Anda bisa.
Mengelaborasi kepada kami dengan poin per poin secara singkat begitu.
Apa dalam short term, apa yang harus dilakukan oleh KPK agar kemudian pemburuan Harun Masiku ini bisa menemukan titik temu?
Ya, KPK harus bisa bekerja sama dengan baik dengan kepolisian.
Karena kepolisian pasti punya banyak kantor di seluruh wilayah Indonesia.
Untuk segera bisa menemukan Harun Masiku begitu.
Yang paling penting adalah menanamkan.
Poin bahwa perkara ini adalah perkara penting di pikiran lima orang pimpinan KPK.
Dalam posisi pimpinan KPK saat ini menurut Anda belum baik begitu, let's say komunikasi KPK dengan Polri?
Ya, kalau komunikasi KPK dengan Polri, kita contoh aja kasus Kompol Rosa hari ini.
Pimpinan KPK bilang ada upaya penarikan dari Polri, Polri membantah.
Dia kan berbohong begitu. Itu yang menjadi problem hari ini.
Ya, saya rasa itu yang harus terus dielaborasi oleh KPK kerjasama dengan kepolisian untuk menerbitkan red notice.
Mungkin menerbitkan status buron yang bersangkutan agar publik juga bisa membantu penegak hukum untuk menemukan saudara Harun Masiku ini.
Mungkin termasuk memblokir rekening dari Harun Masiku ya.
Utamanya juga short termnya adalah memblokir rekening dari Harun Masiku.
Aliran dana Harun Masiku untuk melakukan suap terhadap Wahyu Setiawan bisa terungkap kepada publik.
Kita kan khawatir di dalam rekening itu mana tahu ada rekening.
Organisasi tertentu atau rekening dari orang-orang dari elit kekuasaan tertentu yang tidak bisa dilihat oleh KPK ketika rekening ini belum diblokir oleh KPK.
Baik, Bang Kurnia, kita lihat nanti bagaimana kemudian jalan berliku memburu Harun Masiku ini bisa mencapai garis finishnya.
Terima kasih Bang Kurnia Ramadana, peneliti dari ICW sudah bergabung bersama kami. Selamat malam.
Pimpinan KPK melakukan pertemuan tertutup dengan pimpinan DPR. CNN Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.